Ya Allah, gimana ini?
Mereka kelihatannya bahagia banget.
Aku gak mungkin ngerusak kebahagiaan mereka.
Lara sudah mulai bisa bicara.
Dia hampir aja bilang kalau kita udah celakain dia.
Tapi untung aja.
Kamu jangan pikirkan apa yang sudah dikatakan sama mereka ya, Naya.
Apa yang dikatakan sama mereka itu tidak benar sama sekali.
Anak almarhumah ibu kamu.
Bapak nggak mau lihat kamu sakit.
Gara gara mikirin hal-hal yang seperti ini.
Hal-hal yang gak masuk akal, Da.
Bapak nggak usah khawatir ya.
Dokter Panji udah cerita semuanya sama Aida.
Dan Aida tahu kalau Aida anak kandungnya Ibu Lila, Pak.
Dan ternyata dokter Panji yang udah menukar hasil tes DNA-nya, Pak.
Dokter Panji menukar hasil tes DNA itu.
Memangnya untuk apa?
Ini semua untuk kesembuhannya Om Surya.
Dan dokter Panji juga minta tolong sama Aida supaya Aida mau pura-pura untuk jadi anak kandungnya Om Surya.
Makanya Aida mau minta izin dulu sama Bapak.
Kamu gak boleh melakukan itu, gak boleh.
Ini hitung-hitung kita balas kebaikannya dokter Panji, Pak.
Kamu gak boleh melakukan itu, Da.
Kalau kamu mau membalas kebaikan Dokter Panji.
Nggak harus seperti itu, Da.
Kamu bisa melakukan kejujuran sama dia.
Gak perlu kamu kasih harapan dokter Panji itu.
Bapak nggak suka kalau ada orang yang mengaku-ngaku kalau kamu itu adalah anak mereka.
Papa gak suka itu.
Kalau kamu melakukan hal itu, Dan, itu sama halnya dengan kamu mengingkari kalau kamu adalah anaknya Ibu Lila.
Almarhumah ibu kamu gak akan suka mendengar ini.
Tidak. Jangan kamu lakukan itu.
Dah, Bapak tahu niat kamu itu baik.
Tapi apa yang kamu lakukan ini salah.

Sudahlah, kamu terus terang saja sama mereka.
Katakan yang sejujur-jujurnya sama mereka, Da.

Jangan sampai kesalahpahaman ini berlarut-larut.
Iya, Pak.
Papa lakukan semua ini karena Papa tidak mau kamu mengecewakan almarhumah ibu kamu.
Mereka kelihatannya bahagia.
Aku gak mungkin ngerusak kebahagiaan mereka.
Lara sudah mulai bisa bicara.
Dia hampir aja bilang.
Kalau kita udah celakain dia.
Tapi untung aja Riza nggak denger.
Sekarang kita pasti udah di penjara.
Kita harus cepat bertindak.
Kita harus bungkam mulutnya Ibu Laras.
Kita harus culik dia.
Kok kayak ada suara pintu?
Handphone di mana sih?
Untung.
Nggak ketahuan.
Harus cepet-cepet nih.
yang sepupu banget
ya.
Aku
Aku
Aku
Aku
yang sepupu banget
yang sepupu banget
yang sepupu banget
yang sepupu banget
Aku
Aku
yang sepupu banget
yang sepupu banget
Tenang, Om.
Bon.
Tenang, tenang.
yang sepupu banget
Eh.
yang sepupu banget
Beres.
Sekarang cepetan.
Tolongin.
Bersih, bersih.
Jangan.
Aku
Aku
Cepetan, sebelum ada yang datang.
Oma, Oma.
Oma, Oma kok nggak ada?
Jangan-jangan.
yang sepupu banget
yang sepupu dar magazines
Oma!
Oma. Ya Allah, Oma.
yang sepupu bagus
yang sepupu futsal
yang sepupu ig
Ya.
yang sepupu kenang
yang sepupu gini
yang sepupu senang
yang sepupu tsarung
Aku